Kader PDI Perjuangan yang juga Wali Kota Semarang petahana, Hevearita Gunaryanti Rahayu atau yang akrab disapa Mbak Ita,
Mendapat dukungan dari akar rumput untuk kembali maju di Semarang.
Dukungan terlihat saat Hevearita mengembalikan formulir pendaftaran calon wali kota dan wakil wali kota Semarang dari PDIP Semarang.
Hal itu dibenarkan salah satu ketua PAC PDIP di Semarang, mulai dari kader DPC, pengurus cabang, anak ranting, relawan.
Berbagai komunitas hingga Karang Taruna yang ikut mengawal Hevearita saat mengambil maupun mengembalikan formulir pendaftaran.
Menurut sejumlah PAC PDIP di Kota Semarang, Hevearita layak kembali menjabat Wali Kota Semarang dengan segudang prestasinya.
Dan hasil yang tampak untuk membawa Kota Semarang lebih maju.